Mungkin mereka Inyiat Kumaya.
kita yuk mereka itu sangat hebat
Kenapa selalu macam itu, Rajo? Kenapa lah? Rencana awal kita kan kita hanya tengok di sini. Kau
Tengoklah itu dijaga ketat di sana.
Ini sebenarnya ada apa sih? Tidak apa-apa. Sebaiknya Alina diam di kamar Tuan Muda.
Sakti saja, ditelepon dan SMS.

Kapok masuk dapur lo yang horor itu.
Pokoknya ntar lo harus masakin gue di ruang TV.
Gue udah bawa ini nih.
Kalau gitu aku pulang ya.
Eh, Alam tunggu.
Aku mau kasih tunjuk sesuatu.
Mau nunjukin apa kau, Kay?
Pokoknya ini ada hubungannya sama legenda manusia harimau.
Mulai deh.
Apaan sih, Riz?
Itu manusia harimau lo.
Ayo Lam, buruan masuk.
Penting banget soalnya.
Lo mau ngapain lagi sih masuk ke situ?
Pokoknya ada deh.
Awas ya kalau aneh-aneh ya, gue pulang nih.
Lo yakin mau masuk ke dalam situ?
Lo liat sendiri kan?
Tempatnya gelap banget.
Itu pasti serem banget di dalam.
Risa, kamu sebenarnya mau ikut masuk gak sih?
Kalau kamu gak mau ikut ya udah.
Mendingan sekarang kamu tungguin aja di kamar aku.
Ya udah kalau gitu gue ke kamar aja.
Aku titip tas sama buku ya.
Sebenarnya kau tuh mau nunjukin aku apa sih?
udah kacau di sini
apa adam ration
yidah aku langsung nyari kan
yang sama sesuatu
Kok buku aneh itu nggak ada ya?
Seingat aku taruh di sini deh.
Iya, buku yang bisa ngeluarin cahaya silau banget.
Kamu bantuin aku cari dong.
Iya, kamu cari di situ.
Yang macam mana bukunya pun aku tak tahu.
Itu tuh bukunya.
Ini buku yang kau cari, Kek.
Kok tiba-tiba jatuh, Oke?
Tahu.
Dari tadi tuh, Kay.
Itu rumahnya Raju.
Dan aku rasa kita sebaiknya tunggu di sini saja.
Kita tengok, kita pantau, dan kita kumpulkan informasi.
Kita harus masuk ke dalam.
Sejauh apa kehebatan Dukun Ratus tuh?
Dan siapa tahu kita bisa mendapatkan informasi tentang anak saya yang hilang, dak?
Tunggu dulu, Rajo.
Nggak bisa kayak gitu. Rencana awal kita hanya di sini dan menengok dari jauh.
Lagi pula itu semua kan belum tentu benar. Aku ini belum ada bukti apa-apa, Rajo.
Justru itu kita sekarang di sini, nak. Untuk mencari bukti, mencari informasi.
Kenapa wajahmu pucat begitu, Kirotan?
Sepertinya kau ketakutan.
Apa yang kau lihat?
Aku melihat dua harimau kumayan.
Bukannya harimau Kumayan sudah punah? Tinggal legendanya saja, Kirotan.
Aku juga berpikir begitu.
Kidayun, itu mereka.
Tidak mungkin mereka injak kumayan.
Kidayun, mereka itu sangat hebat.
Kau ni kenapa selalu macam itu, Rajo?
Rencana awal kita kan kita hanya tengok di sini.
Kau tengoklah itu dijaga ketat di sana tuh.
Masa itu kata-kata kau untuk aku? Aku ini bukan takut.
Kau sudah berubah, Lang.
Tak ada yang berubah dari aku.
Tapi nggak semudah itu kita masuk ke rumah orang lalu gerabak gerubuk macam dulu.
Kau bilang buku ini ajaib.
Mengeluarkan cahaya, mengeluarkan energi.
Tidak ada apa-apa gini, Ki.
Kay, kenapa Kay? Kay?
Bisa.

biar kita ke rumah
lo mau masuk
aku tuh konsentrasi
pi pi pa da

Putra, si kenapa?
Tadi itu Kay cuma buka kitab, Risa.
Tapi aku nggak tahu kenapa dia tiba-tiba teriak.
Terus dia jatuh.
Kayak seperti diserang dari dalam kitab.
Terus ini gimana dong?
Lebih baik kita tunggu Kay sampai siuman ya.
Ini pasti gara-gara hantu penunggu di rumah ini.
Lebih baik kita nungguin Kay sampai siuman.
Terus gue mesti ngapain dong?
Sekarang kamu ambilin air putih.
Dapurnya banyak hantu.
Gue gak berani ah.
Udah lo aja ambil minumnya.
kamu tentang apa kamu

masker saya pun sama